Laki-laki kayak gini mau jadi imam kamu. Eh, itu bukan urusan lu. Ngapain lu ikut campur?
Pergi ya! Dewa, Dewa udah ya. Kalau lu sampai macam-macam sama Putri, abis lu sama gue, ngerti? Dewa, tolong udah ya.
Berhenti. Aku gak bakal biarin kamu menderita, Putri. Orang kayak gini.
Sekarang Putri udah sah jadi istri gue. Lo nggak ada urusan sini, Wak. Mending lo pergi.
Gue gak akan pernah tinggalin Putri.
Terus lu mau apa? Hah? Sekarang Putri udah sah jadi istri gue. Lu udah gak ada urusan. Mau apa lu?
Aku mohon kau berhenti ya. Aku sekarang udah jadi istri sahnya Raja.
Ini buku nikah dan cincinnya. Raja udah jadi imam aku.
Putri. Laki-laki kayak gini mau jadi imam kamu. Itu bukan urusan lu.
Ikut campur. Pergi ya? Dewa, Dewa udah ya. Kalau lu sampai macam-macam sama Putri.
Tolong udah ya, berhenti.
Aku gak bakal biarin kamu menderita, Putri.
Harus dikasih pelajaran.
Makasih buat semuanya.
Makasih karena udah nolongin Putri.
Tapi sekarang Putri udah jadi istri orang.
Jadi Putri mohon.
Tolong jangan peduliin Putri lagi ya.
Aku selalu peduli sama kamu.
Walaupun hatiku hancur.
Melihat pernikahan kamu sama Raja.
Aku tahu kamu nikah sama Raja karena aku.
Kalau seperti itu.
Aku akan nunggu kamu.
Sampai bayi itu lahir.
Dan kamu ninggalin Raja.
Kacau, kacau.
Bener kan dari tadi? Ketahuan langsung sih nggak ada di sini kamu tuh.
Nggak ikut keluar sekalian?
Mas, itu omongannya gak yes ya?
Jaga tuh omongan ya.
Saya punya hak dong ada di sini.
Biar gimana juga kan.
Kasih uang aja biar pergi.
Udah, biar saya.
Apa sih? Apaan sih?
Ini apa sih saya main ditetekin masih kambing?
Yes. Enggak, gue gak mau pergi.
Saya nggak mau penjelasan. Ah, enggak.
Enggak.
Saya nggak mau pergi.
Saya mau menyaksikan pernikahan Putri.
Mas, lepasin.
saya mau sama putri
aduh aduh aduh
Kalian ini bener-bener deh gak yes.
Putri, kamu lihat Putri?
Ibu diperlakukan seperti ini sama mereka, Putri.
Mereka benar-benar jahat, Putri.
Ibu mau melihat pernikahan kamu, Putri.
Kamu denger mama ya, Nak, ya.
Kamu harus segera usir Ibu Sofia dari sini.
Karena kalau enggak dia selalu bikin kacau.
Tega banget sih harus diusir.
Ibu kamu itu Mama Citra.
Orang yang sudah mengandung kamu dan melahirkan kamu.
Bukan perempuan ini.
Dan kalau kamu nggak segera mengusir Ibu Sofia dari sini.
Karena rumah tangga kamu akan berantakan cuma gara-gara dia.
Putri, jangan dengerin, jangan dengerin Putri.
jangan dengerin jangan dengerin
Mau, saya nggak mau.
Saya mau tutup di sini.
Putri, ibu tahu kalau kamu bukan anak durhaka.
Kamu baiknya mau bikin.
Putri, mereka perlakukan ibu seperti ini.
Jahat deh, Kak Putri.
Kamu tuh udah ngambil uang saya.
Seharusnya kamu setelah ngambil uang saya,
Pergi dari kehidupan anak saya selamanya.
Putri, kamu dengar sendiri kan?
Bagaimana perlakuan mereka untuk mengusir Ibu, Putri.
Mereka orang tua kandung yang jahat yang wong.
Saya nggak mau pergi.
Tante Sofia boleh tinggal di sini.
Raja, kamu tahu nggak apa yang kamu omongin?
Dia itu akan selalu bikin kacau.
Nanti rumah tangga kamu bisa hancur.
Cuma gara-gara dia tinggal di sini sama kamu.
Ma, Tante Sofia sekarang juga mertuaku.
Dan menjadi tanggung jawabku dengan Putri.
Yang gantengnya yes.
Baik hatinya juga yes.
Kasihan deh, kasihan deh.
Nih baru nih orang baik.
tentang aku aku mau
Raja, terima kasih ya.
Terima kasih bingit.
Udah belain tante, eh, belain ibu.
Ternyata kamu itu baiknya.
Bau bingits ya.
Mantu idaman, mantu idaman.
Tante jangan GR dulu ya.
Saya ngelakuin ini karena saya mau Tante jagain Putri.
Dari Clara dan Dewa.
Nggak masalah buat tante.
Gak masalah, itu bisa diatur.
Yang penting terima kasih juga kamu udah belain nolongin tante.
Tetap aja ya.
Pokoknya selama Tante Sofia mau bekerja sama dengan baik.
Saya jamin hidup tante bakal enak.
Ayahku.
Kamu ngapain di sini?
Kamu gak gerah pakai kebaya terus?
Mendingan kamu ganti dan kita makan bareng.
sampai jumpa lagi